Takut saya. Pelan-pelan doang, pelan-pelan. Takut, takut, takut. Pelan-pelan.
Inilah ekspresi atau tingkah laku seorang tahanan Polsek Bekasi Selatan.
Yang akan diberikan vaksinasi oleh petugas tenaga kesehatan pada Senin siang.
Dirinya beberapa kali menolak dan bertingkah laku seperti seorang anak kecil saat melihat jarum suntik.
Namun berkat bujuk rayu petugas, tahanan ini akhirnya berhasil divaksin.
Meski tubuhnya harus dipegangi oleh petugas kepolisian.
Sebelum menjalani vaksinasi, para peserta vaksin dari warga dan tahanan Polsek.
Walaupun mereka bermasalah dengan hukum, tapi juga kita manusiakan.
Kesehatannya juga kita perhatikan, kita laksanakan vaksin juga kepada para tahanan.
Yang ada di Polsek Bekasi Selatan yang
Selain para tahanan, vaksinasi di Mapolsek Bekasi Selatan ini.
Juga ditujukan bagi warga sekitar.
Salah satu warga yang turut mengikuti vaksinasi di sini adalah aktor senior Piet Pagau.
Vaksin di sini. Di sini pelayanannya bagus sekali, cepat, dan petugas-petugasnya ramah.
Vaksinasi di Mapolsek Bekasi Selatan rencananya akan digelar setiap hari.
Hingga akhir Juni 2021 mendatang.
Sementara kuota yang ditargetkan untuk setiap polsek adalah sebanyak 1.000 orang.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.